Dalam kunjungan kerja ke Riau, Rabu kemarin Presiden Joko Widodo belusukan ke pasar bawah di Kota Pekanbaru.
Kedatangan Jokowi langsung disambut pedagang dan masyarakat sekitar.
Belusukan ke pasar bawah ini merupakan titik pertama dalam kunjungan kerja Presiden Jokowi di Provinsi Riau.
Dalam blusukannya, Presiden mengklaim omset pedagang pada 2022 lebih baik dari tahun sebelumnya.
Para pedagang berharap pencabutan kebijakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat dapat lebih meningkatkan omset mereka.
Selain itu, Presiden Jokowi juga membagikan bantuan sosial kepada para penerima manfaat. Pertama kali kami merasa bangga ya di tahun 2023 kami dapat kunjungan istimewa rasanya ya. Pertama sekali Pak Presiden, ya memang begini, pemerintah itu memperhatikan.